Jalan Malioboro tidak seperti biasanya.
Tidak ada kendaraan bermotor pribadi baik roda 2 maupun roda 4.
Yang berlalu lalang di jantung pariwisata Yogyakarta ini.
Namun kendaraan tidak bermotor seperti becak, delman atau andong.
Serta kendaraan bus Trans Jogja masih boleh melintas.
Pemerintah Kota Yogyakarta melakukan uji coba untuk pertama kalinya.
Dan akan terus melakukan beberapa kali uji coba ke depan.
Uji coba dimulai pukul 9 pagi hingga 9 malam.
Malioboro memang sedang disiapkan untuk menjadi surganya pejalan kaki.
Lalu, kapan rencana ini akan diwujudkan?
Sekarang ini masih bulan November, ya, November, Desember.
Rencana kami apabila semua masukan dan kita sudah siap dengan segala infrastruktur.
Maksudnya infrastruktur itu adalah tadi lintasan-lintasan yang bisa mengakses tanpa harus melintas itu.
Bisa sudah sempurna digunakan.
Ya, harapan kami pada tahun yang akan datang.
Sudah bisa dilaksanakan full semi pedestrian di Malioboro.
Ya, ancer-ancer ya Januari Februari lah.

Sebelumnya, Jalan Malioboro memang pernah ditutup setiap Selasa Wage.
Termasuk bagi pedagang kaki lima.
Namun penutupan kali ini berbeda karena PKL diizinkan berjualan.
Rencana ini membuat sejumlah pedagang khawatir.
Namun juga menyimpan harapan.
Sebenarnya sih kalau kita penjualan sebelum ditutup tadi ya masih banyak yang jalan.
Setelah itu tuh biar sepi.
Tapi ya mudah-mudahan aja nanti ke depannya tetap ada wisatawan ke sini.
Jadi kita nggak begitu.
Kalau misalkan langsung nyet gitu kan bingung juga toh Pak mau ngasih makan anak gimana.
Sekolahnya gimana, sedangkan anak masih kecil-kecil gitu loh.
Sementara itu di mata wisatawan, suasana Malioboro seperti ini disambut baik.
Bebas kendaraan seperti ini.
Jadi kalau kita mau belanja nggak usah beradu sama pengguna kendaraan yang lainnya gitu.
Demi memperlancar lalu lintas, 5 jalan di Sirip Malioboro dibuat dua arah.
Yaitu Jalan Sosrowijayan, Pajeksan, Gandekan, Perwakilan, dan Beskalan.
Sementara kendaraan yang akan mengakses Malioboro bisa memanfaatkan lahan parkir di Abu Bakar Ali dan Ngabean.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah.